Pemerintahan Presiden Joko Widodo sebelum atau periode sebelumnya sudah sangat baik di dalam hal sumber daya alam.
Tapi harapan kami ke depannya.

Sumber daya alam di Papua, kemudian pelibatan masyarakat asli Papua dalam sumber daya.
Kepada Presiden Republik Indonesia dan Wakil Presiden.
Bapak Presiden Joko Widodo dan Bapak Kiai Haji Ma'ruf Amin. Semoga pembangunan
namun tetap satu jua dan pancasila sebagai dasar negara
Adalah bahwa pemuda-pemudi Papua itu dapat terlibat dalam pembangunan. Pemuda-pemudi.
Indonesia karena kita dalam posisi bukan kita meminta, kita menuntut atau kita mengkritik saja.
Tapi kita kemudian menyerahkan.
Dua tangan kita menyerahkan seluruh talenta.

dan amanah dari masyarakat indonesia dilaksanakan
Permohonan kami adalah libatkan lebih banyak lagi.
Pemuda-pemudi asli Indonesia.
Pemuda-pemudi asli Papua untuk terlibat dalam prioritas dan program-program pembangunan ke depannya. Maju terus Indonesia. Cinderella pun tiba dengan kereta kencana, sepatu kaca hiasi kakinya. Semua. Kalau saya selamat dulu pada Bapak Presiden, Pak Jokowi yang
Sudah dipercayakan oleh masyarakat Indonesia untuk menjadi presiden kedua kali.
Di Republik Indonesia dari sekarang ini tahun.

Dengan Bapak, saya merasa bahwa Bapak mendengar apa yang disampaikan oleh kami.
Karena meskipun saya yang sudah.
semoga pak jokowi tetap melaksanakan program program yang telah ia janjikan
Potensi alam energi yang non hayati ataupun hayati.
Semua ada di Papua. Jika hal itu bisa dikembangkan.
Dari Papua, sehingga satu.
Tujuan penelitian karena semuanya ada di sini. Selamat bekerja, Bapak Presiden dan Wakil Presiden. Kakak kontrak kosong, Marapen Noken. Indonesia adalah negara dengan jumlah etnis atau suku.
Ika walaupun berbeda, namun tetap satu jua dan Pancasila sebagai dasar negara. Gambaran ini terlihat jelas dari 6 panggung yang secara bergantian menyajikan budaya dari 34 provinsi di seluruh Indonesia.

Dan juga tidak melupakan dengan janji-janjinya yang sebelumnya sudah dia utarakan gitu saat kampanye.
Selamat atas terpilihnya dan selamat atas pelantikan Bapak Presiden Republik Indonesia.
Bapak Jokowi dan Bapak Ma'ruf Amin. Semoga Indonesia dapat menjadi lebih baik lagi. Ya, dan tetap amanah dalam menjalankan tugas. Harapan kami untuk Presiden dan Wakil Presiden ke depannya semoga dapat membuat Indonesia.
Indonesia menjadi lebih maju dan lebih berkembang lagi ya kayak. Iya, dan selamat untuk Bapak Jokowi dan Bapak Ma'ruf Amin atas kepilihnya periode 2019 sampai 2024. Selamat untuk terpilihnya.
Bapak Jokowi dan Bapak Ma'ruf sebagai Presiden Indonesia.
Indonesia 2019 sampai dengan 2024. Semoga semakin amanah dan Indonesia semakin jaya! Bentuk rasa syukur yang sederhana dan tak berlebihan juga tampak dari area kuliner Nusantara yang menyajikan segala macam makanan dan minuman khas Indonesia.

Lima layar raksasa terbentang di berbagai penjuru lokasi untuk menyiarkan secara langsung prosesi pelantikan dari gedung parlemen.
Pengucapan Sumpah Presiden Republik Indonesia.
Demi Allah, saya bersumpah akan memenuhi kewajiban Presiden Republik Indonesia.
Dengan sebaik-baiknya dan seadil-adilnya.
Memegang teguh Undang-Undang Dasar dan menjalankan segala undang-undang dan peraturannya dengan seluruh-seluruhnya.
Serta berbakti kepada nusa dan bangsa.
Pengucapan Sumpah Wakil Presiden Republik Indonesia.
Demi Allah, saya bersumpah akan memenuhi kewajiban Wakil Presiden Republik Indonesia.
Dengan sebaik-baiknya dan seadil-adilnya, memegang teguh Undang-Undang Dasar dan menjalankan segala undang-undang.

Sejumlah acara pawai dan festival budaya yang
Sebelumnya telah direncanakan atas permintaan Presiden Joko Widodo dibatalkan. Dengan berbagai

Di tahun 2045, pada satu abad Indonesia merdeka.
Mestinya, insya Allah, Indonesia telah keluar dari jebakan pendapatan kelas menengah.
Indonesia telah menjadi negara maju dengan pendapatan menurut hitung-hitungan.
320 juta.

Atau 27 juta per kapita per bulan.
Itulah target kita.
Itulah target kita bersama.
Mimpi kita di tahun 2045, produk domestik bruto Indonesia mencapai 7
Dan Indonesia sudah masuk ke lima besar ekonomi dunia dengan kemiskinan mendekati 0%.
Namun, semua itu tidak datang otomatis.
Tidak datang dengan mudah.
Harus disertai kerja keras.
Dan kita harus kerja cepat.
Harus disertai kerja-kerja bangsa kita yang produktif.
Indonesia adalah negara kepulauan terbesar di dunia dengan anugerah sumber daya alam yang sangat melimpah.